Aku langsung naik angkot dari sini ya.
Sekarang mereka ke mana?
Mereka bukan copet sejati.
Sekarang semua sudah tersesat ke jalan yang benar.
Kamu kenal Dewi udah lama?
Lama banget itu berapa lama?
Berapa lama ya?
3 tahun lebih.
Mau langsung ke tempat Bang Lamhot sekarang?
Sekalian mau nyari Acung.
Kalau kita cuma duduk aja, kita nggak bakal dapat uang.
Terus mau apa?
Kita cari yang bisa kita todong.
Biar kita dapat uang.
Terima kasih Om Ubed.
Udah makan belum?
Dalam rangka apa kamu ngajak aku makan?
Gak dalam rangka apa-apa.
Hayu aja aku mah.
Ini gerobak gimana?
Mana?

Punten.
Jadi sekarang gimana?
Itu terserah kau.
Kalau sudah siap.
Kapan pun kau sudah bisa mulai bekerja.
Saya sebetulnya sekarang juga sudah siap.
Tapi saya harus nyari Acung.
Saya jadi bingung.
Teman sejak dulu.
Awalnya dia itu kehilangan pekerjaan.
Sama seperti saya.
Terus lama jadi pengangguran.
Gak bisa ngasih nafkah buat keluarga.
Terus ditinggal sama anak istrinya.
Gara gara itu dia stres.
Otaknya ada gangguan.
Dia tak pernah pulang.
Tak pernah mandi.
Tak pernah ganti pakaian.
Tadi Dija dateng.
Nanyain soal Saeb.
Mau apa nanyain Saeb?
Dia tahu kerjaan Saeb.
Mungkin nggak menangkap basah Saeb?
Kalau nggak ada bukti.
Gak ada saksi.
Bukti sama saksinya itu yang gimana ya?
Bukti yang saya maksud.
Apa yang dia copet?
Ada di dia.
Dompet kamu yang dicopet?
Dompet kamu ada sama dia.
Harus ada yang lihat.
Dia itu pernah duduk di sebelah kamu.
Lebih bagus lagi.
Kalau ketahuan pas dia ngambil dompet.
kalau gak gitu

Walaupun dompet kamu ada di dia.
ada di dia
Bisa aja dia bohong.
Susah deh kayaknya kalau harus gitu.
Kamu pernah nanya ke polisi?
Apa harus gitu?
Waktu tas pacar saya hilang.
Gak ada pelaku yang dilaporin.
Gak ada saksi.
Gak ada bukti.
Kan sekarang ada pelakunya, Saeb.
Tapi mana bukti sama saksinya?
Kalau kamu nggak bisa nunjukin bukti sama saksi.
Biarpun kamu benar.
Kamu bisa dianggap bikin laporan palsu.
Aku harus diskusi sama Ajeng.
Kalau menurut kau baiknya seperti itu.
Ya terserah kau saja.
Buat apa Diza nyelidikin Saeb?
Dija juga jadi tahu.
Kita kan gak seperti Saeb.
Apa yang masih dikerjain Saeb sekarang?
Buat kita kan udah jadi masa lalu.
Itu sejarah yang nggak bisa dirubah.
Kita pernah ada di situ.
Kita pernah seperti itu.
Kita harus ngehalangin Dija nyari tahu soal Saeb.
Assalamualaikum.
Salam, kamu di mana? Di jalan.
Kerja besok jadi supir.
Angkot. Alhamdulillah. Tapi.
Nyari Acung. Waduh, siapa ya?
Yaudah, kita ketemuannya kalau kamu udah beres ketemu sama orang yang mau beli kerudung.
Yaudah, nanti aku kabarin.
Ada apa, Jeng?
Aku mau ketemu kamu sekarang, bisa nggak?
Gak apa-apa, kamu gak usah minta maaf.
Kenapa nggak jadi nyopet?
Saya ada keperluan mendadak.
Penting. Kamu nyopet sendirian aja sana.
Udah dapet banyak?
Baru lumayan, belum banyak.
Bos Saeb udah lama jadi copet.
Siapa yang ngajarin?
Dewi tadi ke mana?
Perginya aja aku nggak tahu.
Meskipun saya belajar dari dia, tapi saya lebih
Berbakat dan lebih hebat dibanding dia.
Cuma saya belajar dari dia.
Seterusnya, copet-copet yang baru belajarnya dari saya.
Yang pertama belajar dari Bos Saeb siapa?
Kamu kan harus balik lagi ke kantor.
Aku juga masih harus jualan.
Habis Ubed, perempuan, Dewi.
Aku langsung naik angkot dari sini ya.
Sekarang mereka ke mana?
Mereka bukan copet sejati.
Sekarang semua sudah tersesat ke jalan yang benar.
Kamu kenal Dewi udah lama?
Lama banget itu berapa lama?
berapa lama ya
tiga tahun lebih